Sebuah perampokan sadis terjadi Minggu siang di Tuban.
Seorang penghuni rumah toko disekap dan dikuras harta bendanya.
Pelaku bahkan tega membakar hidup-hidup korban karena berusaha melawan.
Warga Kelurahan Kutorejo, Kecamatan Kota Tuban,
Dikejutkan dengan perampokan sadis pada sebuah toko bernama Toko Srijaya.
Berdasarkan olah TKP, polisi menemukan sejumlah kerusakan pada bangunan toko.
Salah satunya atap belakang rumah sengaja dijebol oleh pelaku untuk masuk.
Sementara barang-barang di kamar serta lemari berantakan diacak-acak pelaku.
Tidak hanya membawa harta benda, pelaku yang diperkirakan berjumlah lebih dari dua orang ini.
Juga menganiaya Suwiyono, pemilik toko.
Dalam kondisi terikat, korban dipukuli lalu dibakar hidup-hidup menggunakan cairan bensin.
Korban ditemukan pertama kali oleh salah satu pegawainya.
Saat itu kondisi Suwiyono penuh luka bakar di sekujur tubuh.
Jadi kita sudah laksanakan olah TKP, dengan hasilnya kita masih mencari ya.
Mencari dari mana akses pelakunya, terus kemudian motivasinya apa.
Dan sampai saat ini kita masih perdalam, kira-kira ada kaitannya dengan orang dalam.
Hingga saat ini polisi masih terus melakukan penyelidikan untuk mengungkap aksi perampokan sadis ini.
Tetapi mereka masih terkendala informasi karena korban belum mampu diajak berkomunikasi.
Suyono sendiri saat ini dirujuk ke rumah sakit Dr. Sutomo karena mengalami luka bakar serius lebih dari 50%.
Dion Fajar.